Bukan bikin KTP.
Mereka tuh lagi main.
Anak santri kayak begitu, Pak De.
Mereka tuh udah gak bisa ditoleransi lagi.
Lagi belajar kok.
Bisa-bisanya keluar ke rumah Pak.

Sekarang tugasnya Pak Ustadz kasih pelajaran.
Oh, udah Pak De.
Emang lagi saya kasih pelajaran di kelas.
Eh, dia malah kelayapan.
Udah, buat terus dia aja.
Aku nggak suka main game.
Aku sukanya baca komik.
Aku ada komik.
Mau, mau, mau. Tunggu ya, aku ambilin dulu.
Kok aku ngedengar suara anak-anak lagi ribut-ribut?
Itu kayak suara trio kunyit.
Lagi main di rumah Pak RT.
Coba aku samperin.
Ada Pak RT di depan rumahnya.
terus terus terus
Ternyata benar juga ya.
menang kali ya
Pokoknya temenan sama anak Pak RT.
Suara apaan tuh?
Kayak ada suara.
Kayaknya suaranya dari jendela deh.
Tuh, tuh, tuh.
Gak ada apa-apa.
Thank you.
Terus.
Gimana? Yaudah yuk, kita main.
Ayo.
Ini ternyata papi sama mami.
Juga nyari aku sampai nempel.
Foto aku di mana-mana.
Papi mami juga pasti sibuk nyari Haikal.
Maafin Haikal kalau bikin repot Mami sama Papi.
Tapi kalian di mana?
Kenapa rumah kita dijual, Mi?
Apaan tuh, Kak?
Bukan kertas apa-apa kok, Bang Ube.
Bukan kertas pendaftaran tadi.
Enggak, bukan.
Terus apaan dong?
Gak apa-apa, bukan kertas apa-apa, jalan aja.
sebentar sebentar sebentar
Kal, masa kalau bukan apa-apa, kalau nggak penting Haikal pegang?
Aduh, kalau Bang Ubay yang nemuin kertas gambar foto aku gimana?
Kok si Haikal jadi gugup begitu?
Apa jangan-jangan ada yang disembunyiin nih sama dia?
Yakin kertas yang Haikal pegang itu nggak penting?
Kalau nggak penting, kenapa Haikal pegang?
Ube jadi penasaran.
Gue mau lihat ah.
Enggak usah, Bang Ube.
Gak apa-apa, Kal. Siapa tahu penting.

Apa-apa. Yakin? Untung aja tadi Haikal kasih tahu. Coba kalau Haikal nggak kasih tahu. Tapi nggak apa-apa, Bang Ube. Insya Allah nggak apa-apa.
Kertasnya tadi mana ya, Kak? Iya. Biar Haikal yang ambil.
Bang Ube yakin Bang Ube nggak apa-apa? Gak apa-apa. Makasih ya Kal ya. Untung tadi Haikal udah bilang.
Bang Ube awas. Coba kalau tadi Haikal nggak ngomong. Ya salam deh. Iya.
Sekali lagi, makasih banyak.
Mungkin gara-gara kaget ngeliat motor tadi kali.
Aku sekarang tahu di mana trio kunyit berada.
Di mana, Leh?
Di rumah Pak RT.
Hah? Di rumah Pak RT?
Bukan bikin KTP.
Mereka tuh lagi main.
Anak santri kayak begitu, Pak De.
Mereka tuh udah gak bisa ditoleransi lagi.
Lagi belajar kok bisa bisanya keluar.
Rumah Pak RT lagi.
Nah, sekarang tugasnya Pak Ustadz kasih pelajaran.
Oh, udah Pak De.
Emang lagi saya kasih pelajaran di kelas.
Eh, dia malah kelayapan.
Oh iya, Pak De.
Masalah itu udah saya pikirin.
Nah, kalau begitu Soleh, terima kasih atas bantuannya.
Pak Ade juga terima kasih atas bantuannya.
Sekarang Pakde antar Soleh balik ke pesantren.
Biar RT Pian urusan Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Menurut kamu, apa yang cocok untuk Ustazah Syafa?
Izinkan aku mempersembahkan cincin cantik ini untukmu, Dek Safa.
Apakah kamu mau menerimanya?
Izinkan aku memasangnya.
Kamu suka enggak?
Oh, akhirnya kesampaian.
Sampai jumpa.